Hakim menunda pembacaan vonis terhadap terdakwa kasus pembunuhan Salim Kancil, Haryono dan Mat Dasir.
Penundaan ini karena kedua terdakwa mengaku tidak sehat.
Berdalih gula darahnya naik, mantan kepala desa Selo Awar-Awar Haryono meminta hakim menunda vonis.
Haryono mengaku dalam kondisi lemah dan tidak siap mendengar vonis yang akan dibacakan Hakim Pengadilan Negeri Surabaya Kamis siang.
Sidang hanya berlangsung 10 menit.
Penundaan ini menjadi anti klimaks dari persidangan kali ini karena sidang sempat ditunda 3 jam.
Karena kuasa hukum para terdakwa terlambat.
Rencananya sidang vonis untuk kedua terdakwa utama ini digelar pada Kamis pekan depan.
Sidang kali ini sebenarnya merupakan sidang vonis untuk kasus pembunuhan Salim Kancil dan penganiayaan Tosan yang dibagi dalam tiga berkas perkara.